Informasi pertama, Saudara Satuan Reserse Kriminal Polres Metro Jakarta Barat
Menangkap pengemudi taksi online pelaku pemerasan terhadap penumpangnya.
Pelaku menangis saat bertemu keluarganya sesaat sebelum memasuki Polres Metro Jakarta Barat.
Ia akan ditahan untuk diperiksa lebih lanjut soal modus dan ada tidaknya sindikat dalam aksinya memeras penumpang.
M ditangkap di kawasan Cempaka Putih, Jakarta Pusat setelah polisi berkoordinasi dengan penyedia layanan taksi online.
Kejadian bermula saat korban memesan
Taksi online dari pusat perbelanjaan di kawasan Tanjung Duren menuju tempat tinggalnya.
Saat di tol Jakarta Tangerang, pelaku meminta korban mentransfer uang sebesar 100 juta rupiah.
Kediamannya di daerah Puri Mansion.
Korban sempat mengunggah kisah yang dialaminya ke media sosial yang kemudian viral dan mendapat banyak komentar dari para warganet.
Di perjalanan dari pusat perbelanjaan di Tanjung Duren ke rumahnya, tiba-tiba sopir taksi online memintanya mentransfer uang.
Korban keluar dari mobil yang tengah melaju dan meminta bantuan, tetapi tak ada pengendara yang membantu.
Korban berontak ketika dibawa kembali ke dalam mobil.
Pelaku tetap memaksa korban mentransfer uang 100 juta rupiah.
Ketika korban menolak, ia diancam pelaku akan dibuang ke sungai.
Korban akhirnya berhasil keluar lagi dari mobil dan loncat dari tepi tol yang cukup tinggi hingga luka-luka.
Dan saudara, informasi selengkapnya terkait dengan perkembangan kasus ini, kita akan bergabung dengan jurnalis Kompas TV
Ada Masni Rahmawati di Polres Metro Jakarta Selatan.
Apa perkembangan dari kasus pemerasan yang dilakukan sopir taksi online kepada penumpangnya?
Setelah tadi pelaku sudah ditangkap.
Untuk penangkapan ini sendiri dari Polres Metro Jakarta Barat ini bekerja sama dengan penyedia taksi online seperti itu.
Dan dari penyedia taksi online ini memberikan lokasi dari pelaku berada, dan dari situlah dari pihak kepolisian ini melakukan pengejaran dan juga penangkapan terhadap pelaku.
Dan hingga saat ini memang pemeriksaan ini dilakukan terhadap pelaku dan juga sudah di BAP.
Di mana sebelumnya ini dari pelaku ini melakukan pemerasan terhadap penumpangnya atau terhadap korban ini.
Dan juga sempat mengancam korban untuk dibuang ke sungai.
Jika dari korban ini tidak melakukan transfer uang sebesar 100 juta.
Di mana dari kisah yang disampaikan oleh korban di media sosial.
Memang dari korban ini diancam dan juga dimintai uang 100 juta.
Dan dari kronologi yang disebutkan bahwa dari korban.
Maksud kami dari pelaku ini tidak menjemput.
Tidak menekan jemput pada aplikasi penyedia taksi online ini.
Dan mengarahkannya ke arah jalan lain yang seharusnya tidak di jalan seperti.
Di jalan dari korban hendak ke rumahnya seperti itu.
Dan di tengah tol ini dari pelaku ini mengancam korban dan memintai uang 100 juta.
Sempat menolak dan juga keluar dari mobil.
Namun dikejar kembali oleh pelaku dan diancam akan dibuang ke sungai.
Saat itulah korban ini mencoba untuk kabur dan melompat dari mobil.
Dan itulah dari pelaku ini juga melarikan diri.
Akhirnya bisa ditangkap oleh Polres Metro Jakarta Barat di area Cempaka Putih.
Dari pelaku ini sendiri memang dijerat pasal 368 tentang pemerasan dan juga pengancaman.
Pemeriksaan masih dilakukan untuk mendalami apa sebenarnya motif dan juga modus dari pelaku melakukan pengancaman.
Dan juga pemerasan terhadap korban.
Ya, Wati, apakah sudah diketahui sebenarnya pelaku ini sudah melakukan aksi pemerasan ini baru pertama?
Atau sebelumnya juga pernah melakukan aksi pemerasan serupa?
Iya, dari informasi terakhir yang kami dapatkan memang untuk dari kepolisian.
Masih menyebutkan bahwa pelaku ini sudah ditangkap seperti itu, masih dilakukan pendalaman.
Apakah sebelumnya dari pelaku ini sudah melakukan aksi yang sama?
Dan hingga saat ini pemeriksaan ini masih tetap dilakukan.
Dan juga dari Kasat Reskrim Polres Jakarta Barat ini menyebutkan bahwa sudah dilakukannya BAP.
Atau dibuatkan berita acara pemeriksaan.
Dan untuk seperti apa modus dan motifnya ini masih didalami.
Dan kita akan nantikan bagaimana update dari pemeriksaan yang dilakukan oleh Polres Metro Jakarta Barat, Jihan.
Baik, terima kasih atas laporan Anda jurnalis Kompas TV, Masti Rahmawati.